Tayang 23 Februari 2000.
Ce. Ya udah ya, sampai ketemu.
Di kantor baru ya, cuy. Siap, Cek. Mangga hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cuy, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pelan-pelan, cu.
Tumben Kang Asep bisa keluar rumah.
Ci Anah teh lagi nggak ada di rumah ya?
Capek kerja terus ya?
Bukan cuma itu.
Saya teh nggak dihargai.
Saya kepala rumah tangga.
Omongan saya didengerin.
Saya teh punya harga diri.
Pengen larang Ana balik lagi keluar.
saya tuh pengen larang anah balik lagi keluar
Kerja yang cari nafkah.
Siapa?
yang cari napkah siapa
Saya mau kerja apa?
saya mau kerja apa
Kalaupun kita ada kerjaan.
Gajinya gak seberapa, Kang Asep.
Gak bakalan cukup.

Lega rasanya bisa istirahat sebentar.
Ida nggak ada.
Lagi belanja baju ke Bogor.
Kang Dudung gak diajak?
Tapi pas udah sampai pasar.
Saya sengaja tinggal.
Eda enak-enakan jajan.
Emangnya Edah nggak puasa?
Tapi kan seharusnya.
Dia menghormati saya sebagai suaminya.
Saya benar-benar sedih.
Datang.
Ajak Eda kerja.
Dia nggak pernah lagi menghargai saya.
Dan marah marahin saya terus.
Kalau habis mandi.
Iya, Nak.
kalau habis mandi tambah cantik
ya allah gosong
ya allah gosong
ya allah gosong
Berapa jam lagi sih, Rod?
Ini sudah tidak sah.
Puasa itu harus ikhlas.
Bukan seperti ini.
Kalau sudah begini,
Sudah tidak ada pahalanya.
Kalian cuma dapat.
Haus dan lapar saja.
Sudah, batalin sana.
Siap, Pak Ustadz RW.
Tapi jangan sampai ketahuan Pak Ustadz RW.
Ceu Bos, ciloknya teh sudah matang belum?
Cuy mau ngider sekarang?
Tumben kamu cepet datangnya, cuy.
Nanti teh habis jualan cuy mau ke Cidahu.
Oh ya udah tuh, udah mateng, ambil aja di dalam.
ncu kamu mau ke cidahu
iya aku mau ke cidahu

iya aku mau ke cidahu
Assalamualaikum.
iya aku mau ke cidahu
oh kamu mau ke cidahu
Assalamualaikum.
Assalamualaikum.
iya aku mau ke cidahu
oh kamu mau ke cidahu
iya aku mau ke cidahu

iya aku mau ke cidahu
oh kamu mau ke cidahu
iya aku mau ke cidahu
Sebaiknya gak usah dikasih tahu apa ya.
Soalnya undangan udah disebarkan.
Simpanlah rahasia ini.
Buat kalian berdua.
Ama juga mau pura-pura nggak tahu, ya.
Kisah hidup Mimin begini banget ya, Mak.
Nanti kamu mau bahagia.
Goreng lagi itu.
Percaya kalau aku marah sama saya, Ceng.
Itu Kang Dadang.
Dicariin tuh sama mitra usaha bisnis Nurjana kamu.
Naon sih pada lari-lari ah?
Kang Dadang ke mana?
namun karena daya rev
koalitas kath materia